Kemarin kan kata dokter ada baiknya kamu untuk periksa kandungan kamu di USG dulu.
Gak usah om, aku sama Rena aja, kan sekalian juga harus pamit.
Gak usah cerita apa-apa ya tentang masa lalu kamu.
Kejadian yang pernah lo.
Menimpa kamu.
Gak perlu kita cerita-cerita ke Andin soal itu.
Pak, tapi kan Mbak Andin sepupu aku, kenapa?
Kenapa kalau soal ini aku nggak boleh cerita sama Mbak Andin, Pak?
Sayang, Papa ngerti banget.
Ngerti banget kamu pengen cerita.
Kamu baru aja bebas dari Andi.
Baru keluar dari rumah sakit.
Kita harus benar-benar move on dari semuanya, sayang.
Gak ada lagi masa lalu kamu yang mengikat kamu.
Itu kan keputusan kamu sendiri.
Iya, papa benar lagi.
Aku gak akan cerita apa pun.
Benar ya, kita jalanin ini ya.
Nurut banget sih anaknya papa.
Biasanya sih kalau anak penurut.
Papa turutin juga maunya.
Ketemu Andin sama Rena.
Ganti baju dulu ya.
aku tunggu di luar
Dari dulu Jesse emang paling nurut.
Ini vitamin buat kamu.
Kemarin resepnya kan.
Makasih, Om.
Permisi. Ya.
Cepet sembuh ya.
Kamu lihat sendiri kan?
Keisha jadi seperti ini.
Apa yang sudah kamu lakukan terhadap Keisha?
Dengan kamu kabur kaburan seperti itu.
Keisha sampai seperti ini.
Kamu baru aja jadi ibu.
Ibu mana sih yang tega?
Nyembunyiin anaknya sampai sesakit ini.
Kalau seandainya Keisha nggak sakit.
Mau sampai kapan, Elsa?
Sampai dia dewasa.
Apa kamu gak mikir perkembangannya Keisha?
Kamu.
kamu gak punya ktp
KTP.
Sekarang pekerjaan kamu lagi gak ada.
Gimana kamu biayain kehidupannya Keisha?
Ya, aku tahu aku salah.
Aku tahu aku salah.
Tapi please berhenti nyalahin aku terus.
Kamu sadar, Elsa.
Biar pikiran kamu terbuka.
Apa yang sudah kamu lakukan?
Sekarang Nino ada di samping aku.
Dia adalah ayah dari putri aku.
Dia mau bertanggung jawab atas putriku.
Seharusnya aku senang.
Tapi kenapa hati aku ngerasa gak damai?
Aku merasa lebih tenang.
Karena Ricky yang bener-bener support aku.
Dulu sama Pak Irfan.
Takutnya dia sibuk, ya. Oke.
Reina gimana? Enak gak sih makanannya? Enak. Enak.
Senangnya sarapan di meja makan ini ada kamu, Din.
Ada Jesse, ada Reina.
Iya, Pak, aku juga senang banget.
Mbak Andin, Reina, makasih ya udah mau main ke sini.
Seneng banget rasanya rumah ini jadinya rame lagi ya, Pak.
Mbak Andin, Reina, yang betah ya di sini.
Makasih banyak loh Jess sudah baik.
Seingat aku, Rena pernah cerita kalau dia lihat Jesse di tempat rehabilitasinya Elsa.
Oh iya, Randy mau jenguk Jesse pagi ini dengan Bu Mayang.
Din, permisi sebentar ya.
Ini saya mau informasi.
Saya dan mama saya sudah jalan ya ke rumah Om.
Om sama Bella ada di rumah kan?
Ada kok di rumah.
Kurang lebih 20 menit lagi saya udah sampai ke rumah Om.
Mereka ada kok, Ma.
Alhamdulillah kalau gitu, Ren.
Randy jangan sampai ngelihat Andin sama Rena ada di sini.
Saya harus atur agar mereka pergi sebelum Randy nyampe. Din.
Rumah sakit ya, habis sarapan ya. Iya. Mau Om temenin? Gak usah, Om.
Kan sekalian juga.